Para pengendara roda 2 harus melintas di sisi kiri jalan.
Hingga naik ke trotoar agar tidak tersangkut rangkaian kabel.
Yang menjuntai di Jalan Mardani Raya, Cempaka Putih, Jakarta Pusat, Rabu siang.
Rangkaian kabel itu diketahui putus dan melintang di badan jalan sejak Rabu pagi.
Kondisi ini membuat pengguna jalan kerepotan.
Bahkan sebagian pengendara motor sempat terjatuh dan sebuah truk sampah tersangkut kabel.
Warga sekitar mengaku telah melaporkan semrawutnya kabel kepada petugas terkait.
Namun hingga kabel terputus belum ada tindakan.
6.30 ini sudah melorot.
Jadi orang-orang dari pihak RT Sayuti ini udah narik kabel ini.
Sampai-sampai motor-motor yang berurutan dari sini tuh saling tunjul ya, Mbak.
Jatuh semua di sini.
Gara-gara kabel ini melorot.
Saya telepon ke Telkom nggak ada respon.
Khawatir akan menimbulkan kecelakaan yang lebih fatal.
Sejumlah warga akhirnya berinisiatif merapikan kabel-kabel secara manual.
Petugas Pelayanan Pengawasan dan Pengendalian Sosial atau P3S.
Dari suku Dinas Sosial.
Melakukan razia terhadap sejumlah anak-anak yang dijadikan badut.
Untuk mengemis di kawasan Koja, Jakarta Utara pada Rabu malam.
Petugas bahkan mendapati seorang anak perempuan berusia 10 tahun.
Menggunakan kostum badut gajah untuk mengemis di kawasan ini.
Selain itu, petugas mengamankan wanita paruh baya dengan gangguan jiwa.
Yang meresahkan warga lantaran selalu membawa gunting.
Razia ini dilakukan lantaran adanya laporan masyarakat.
Terhadap keberadaan PMKS di kawasan Koja, Jakarta Utara.
Terlebih pada malam hari. Laporan masyarakat dari Kecamatan Koja, Jakarta Utara tentang maraknya PMKS di Ring 2, jalur protokol jalan kita di pasar-pasar tradisional atau tempat kuliner-kuliner di wilayah Jakarta Utara.
Kita tadi mendapati beberapa satu orang ODGJ yang sangat membahayakan warga saat itu.
Itu kita menyelamatkan, beliau membawa satu gunting. Dalam razia ini petugas mengamankan 7 orang penyandang.
Masalah kesejahteraan sosial.
Ketujuhnya dibawa ke Panti Sosial Cipayung, Jakarta Timur.
Untuk dilakukan pembinaan.
Tim Liputan CNN Indonesia.